Karena memang kalau kita bicara soal konflik antara Palestina dan Israel sudah berlangsung lebih dari setengah abad.
Usaha perdamaian terus dilakukan termasuk oleh Badan Dunia PBB.
Pada waktu itu ada Dewan Keamanan Persatuan Bangsa-Bangsa yang akhirnya berkumpul.
Nah, babak baru datang menyusul setelah ada klaim sepihak dari Presiden Amerika Serikat.
Donald Trump akan memindahkan kantor kedutaan besar Amerika Serikat dari Tel Aviv ke Yerusalem tahun ini itu sekitar tanggal 14 Mei.
Nah, lalu pertanyaannya mengapa kota Yerusalem terus diperebutkan?
Lantas bagaimana nasib Yerusalem selanjutnya dan bagaimana sikap Palestina terhadap hal ini?
Kita simak informasinya berikut ini.
Dalam bahasa Ibrani, Yerusalem disebut Yerushalayim dan dalam bahasa Arab disebut Al-Quds.
Yerusalem merupakan salah satu kota tertua di dunia, sekaligus kota yang selalu diperebutkan, dihancurkan, dan dibangun kembali oleh beberapa pihak.
Konflik Palestina-Israel bermula dari konferensi Zionis pertama atau Basel Congress pada 1897 di Basel, Swiss.
Dalam konferensi tersebut, organisasi Zionis merumuskan pembentukan Israel.
פתוחה לעליית יהודים. Pengamat Timur Tengah dari Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia, Hamdan Bashar berpendapat, sebagai kota suci bagi tiga agama Abrahamik.
Tak heran jika Yerusalem selalu diperebutkan.
Yang dituntut oleh Palestina adalah itu.
Kan di situ ada beberapa situs situs juga yang berkaitan dengan tiga agama, sebenarnya nggak ada masalah. Gitu.
Ada agama Yahudi, ada agama Kristen, ada agama Islam ya.
Jadi sebenarnya kalau dari sisi itu mestinya Yerusalem ya nggak usah diutak-utik.
Itu dibiarkan aja menjadi wilayah yang bisa digunakan oleh tiga agama itu.
Dari sisi agama sih semestinya tidak jadi permasalahannya.
Yang bermasalah ketika kemudian secara politik ingin dikuasai oleh sekelompok.
Jadi tidak punya siapa-siapa, tapi punya semua siapa pun yang dikelola secara bersama sebagai international territory.
Agreement with US President Bill Sejak tahun 1960 sejumlah negara dan Dewan Keamanan PBB terus menggalakkan perdamaian antara Palestina dan Israel. Remained to be worked out between the internal enemies. At last, peace can be hoped.
Salah satunya Perjanjian Oslo tahun 1993 hingga KTT Paris 2000.
Namun, upaya tersebut belum membuahkan hasil.
Duta Besar Palestina untuk Indonesia Zuhair Al-Shun mengaku Palestina tetap membuka Yerusalem.
Sebagai tempat suci tiga agama dengan catatan tempat tersebut ada di bawah kedaulatan Palestina. نحن أعلنا وقلنا أن مدينة القدس.
juta besar palestina untuk indonesia zuhair alsun mengaku palestina tetap membuka yerusalem
ketua karena ciptaan yang sempat dihempat suci tiga agama dengan catatan tempat tersebut ada di bawah kedaulatan palestina
الإسلامية والمسيحية. ونحن نشاهد الغطرسة ودخول الجيش الإسرائيلي وقطعانه إلى ساحة المسجد الأقصى وإلى الكنائس وإلى آخره. لذلك نحن لا توجد.
لدينا عقدة في مسألة أن تكون المدينة مسموح لممارسة هذه الديانات السماوية الثلاث. Berdasarkan data dari
semoga seluruh perempuan islam dan mesir dan mereka berharga untuk mempunyai kehidupan agama dan kesehatannya